Kalau ketum kan ada peraturannya, mesti 5 tahun pengurus.
Kalau ketum kan ada peraturannya, mesti 5 tahun pengurus.
Dia sudah pernah 5 tahun di pengurus.
Oh, sudah semua. Berarti kalau untuk Pak Jokowi atau Mas Gibran itu harus ini ya Pak, harus mengikuti proses kaderisasi dan Jadi ada kemungkinan Gitu.
Apakah mungkin dia bisa merubah peraturan?
Ya mungkin, mungkin saja kalau mau.
Kalau seluruh daerah mau ya mau. Kalau potensi Munaslub gimana, Pak? Ah, nggak ada. Tadi Pak Luhut udah ngomong.
Cherliza. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay.
Kompas TV, independen, terpercaya.